Ada urusan sama gajah?
Ada urusan keluarga.
Katanya diusir sama orang yang ngaku itu tempat dia parkir.
Masih dekat tempat parkir?
Di warung sebelum stopan.
Kita balik lagi ke parkiran.
Komandan lagi ke sana.
Makasih, Pak.
Gak usah lapor Bang Edi.
Serahin aja ke Yayat.
Dulu dia berani ngebentak saya.
Terus waktu itu kita terpaksa pergi.
Kamu kalah mental.
Serahin ke Yayat.
kamu kenapa mulutnya bau saya sampai pusing

Sekarang waktunya gajian.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Ladang, ladang, ladang.
Nanti di jalur gak ada siapa-siapa.
Bukan pusing pikiran.
Kena gas beracun.
Gas beracun di mana?
Di tempat parkir.
Wah, bahaya tuh kalau di sana ada gas beracun.
Kalau kita singkirkan sumber gas beracunnya.
Masa gas beracun keluar dari mulut orang?
Kalau saya sih usulnya seperti waktu itu.
Teman-teman balik lagi ke terminal.
Kita atur-atur aja supaya semua orang ada kerjaan.
Waktu kita rame-rame ke tempat parkiran.
Waktu si Jack habis ada yang mukul.
Mau mundur atau minta bantuan Kang Cecep?
Awas sebagai bos.
Waktu itu ambil pilihan buat minta bantuan Kang Cecep.
Kalau teman-teman malah mundur.
Saya yang beresin.
Jalan. Kamu tahu nggak saya di mana? Enggak. Mau tahu nggak? Mau? Nanya tuh.
Kamu di mana? Di terminal. Kamu mau ke sini nggak? Mau. Ke sini atuh. Oke, saya ke sana.
Tunggu di sini.
Ke Lampung. Ada urusan sama gajah? Ada urusan keluarga. Yah, pas gajian malah nggak ada.
Disuruh titip ke saya katanya. Ya udah, masuk.